Kan diskon diberikan untuk mereka yang tanggal ulang tahunnya sama dengan tanggal berdirinya.
Seperti namanya Kamila.
Kamila Regina Putri.
Kamila Regina Putri.
Apa aku ajak Kamila berlibur ya?
Papi? Enggak, ini Alena cuma mau nanyain.
Tentang paket tour yang
Papi promoin. Kok namanya Regina Putri Promo?
Ya, Pi? Kenapa nggak pakai Alena? Alena promo atau Harisnya Putri promo?
Itu karena promotor ini bekerja sama dengan Hotel Regina, sayang.
Oh, berarti kan namanya Regina Promo.
Kenapa mesti pakai Regina Putri?
Ya, karena promo ini khusus untuk Putri.
Ya itu, karena itu.
Ya udah makasih ya, Pi.
Alena mau balik lagi kerja.
Untung aku bisa kasih alasan yang tepat sama Alena.
Kalau tidak, Alena bisa curiga.
Oke Dita, sudah ada berapa calon wisatawan yang mendaftar di program tur terbaru kita?
Cukup menggembirakan, Pak.
Dalam satu hari ada 50 orang yang terdaftar.
Tapi 9 di antaranya memiliki nama belakang yang sama, yaitu Regina Putri.
Ada 9 orang yang bernama belakang sama, Regina Putri.
Tolong kamu hubungi calon wisatawan yang bernama
Kori Regina Putri dan.
Christina Regina Putri, untuk datang menemui saya besok ke sini.
Maaf Pak, memangnya ada apa?
Tolong lakukan yang saya perintahkan ya.
Baik, Pak. Saya akan hubungi.
Sekarang kamu boleh keluar.
Kemungkinan sekecil apa pun akan kucoba.
Asal aku bisa bertemu dengan anakku.
Kue-kuenya udah siap.
Kue lemper, kue bedugis, lapis, putu ayu.
Kamila, kamu kok diam waktu ibu bilang kue apem?
Mila jadi ingat sama mama.
Soalnya Mama suka banget sama kue apem.
Kamu jangan sedih gitu.
Kamu sudah sering cerita tentang mama kamu.
Tapi belum sekalipun kamu cerita tentang Papa.
Kalau Papa senangnya kue.
Bapak sukanya kue apa?
Kasih sayang dari seorang papa. Dari dulu.
Mila main sama.
Papanya, dijemput sekolah.
Sedangkan Kamila cuma sama mama.
Mama selalu berusaha menjadi seorang mama sekaligus papa untuk Kamila.
Terus kamu gak ingin ketemu papa kamu?
Seumur hidup Kamila, Bu.
Mila sama sekali nggak pernah ketemu sama dia.
Mau dia ada ataupun tidak, nggak ada pengaruhnya lagi untuk Mila, Bu.
Tapi kalau memang Allah mengizinkan Kamila untuk ketemu sama dia.
Kamila ingin ketemu sekali aja, Bu.
Hanya untuk mengatakan kalau Kamila nggak butuh seorang papa.

Dan setelah Kamila bertemu sama dia, Kamila akan menghilang dari kehidupan dia.
Karena Kamila sekarang punya kehidupan sendiri.
Sudah, kamu jangan sedih lagi ya.
Kamu kan nggak hidup sendirian, Kamila.
Ada ibu, ada Alena yang sekarang jadi sahabat kamu.
Juga ada Fadil suami kamu.
Sebenarnya ada sesuatu yang ingin Kamila jelaskan sama ibu.
Ini soal Kamila sama Kak Fadil.
Sebenarnya Kak Fadil itu.
Itu coba dilihat dulu.
Kue bolunya udah matang apa belum ya, Bu?
Sebentar lagi kan tamu-tamu pada datang.
Gak enak kalau kamu belum siap.
Tante repot-repot segala.
Tante cuma bawa ini sebagai ucapan terima kasih Tante.
Terima kasih untuk apa, Tante?
Ucapan terima kasih.
Karena Alena satu-satunya orang yang memperhatikan dan menjaga Taufan selama Taufan gak ada di rumah.
Tante nggak perlu terima kasih.
Alena ngelakuin semua itu karena.
Karena rasa sayang Alena terhadap Taufan.
Terima kasih ya, Alena. Terima kasih.
Seperti rasa sayang seorang anak terhadap ibunya.
Iya, Alena boleh.
Boleh, boleh sekali.
Dari kecil Alena nggak punya mama, Tante.
Alena ingin sekali merasakan.
Menyayangi seorang mama.
Alena boleh ngelakuin itu sama tante.
Tentu boleh, boleh sekali.
Benar. Bahkan Tante mau menjadi pengganti Ibu Alena.
Terima kasih, Tante.
Alena, kalau boleh Tante mau ketemu sama keluarga Alena.
Supaya bisa lebih akrab.
Boleh sekali, Tante.
Tante nanti sore datang aja ke rumah Alena.
Nanti sekalian Alena kenalin sama Eyang.
Oh, nanti sore memangnya di rumah Alena ada apa?
Kan Kamila ngadain 40 harian mamanya, Tante.
Dan itu diadain di rumah Alena.
Jadi eyang kamu itu bosnya Kamila di restoran?
Orang yang selama ini dekat dengan Kamila, ternyata eyang kamu ya, Alena.
Ya Allah, dunia kok sempit sekali ya, Alena.

Suster.
di kan bisa ada universitas maupun bst

aku cuma kebawah cresceny
Dengan Ibu Laras?
Pasien laki-laki yang Ibu masukkan di dalam ruang VVIP.
Terus gimana, Sus?
Tim dokter sedang menanganinya.
Saya disuruh mengabari Ibu.
Siapa tahu pasien tersebut.
Saya sekarang juga ke sana ya.
Jangan sampai dia meninggal ya Allah.
Aku bisa jadi seorang pembunuh.
Ya Allah.
Selamatkan dia ya Allah.
Aku.
sebelum bertemu siapa
Tidak.
Akan pergi. Kamu mau bicara
Belum bertemu. Sebelum.
Bertemu siapa sebelum
Bertemu siapa?
bertemu di video selanjutnya